Ini adalah gambar pemirsa yang kita ambil dari udara.
Ini gambar yang berada di, ya saya melihat ada Masjid Istiqlal itu ya di sebelah kiri atas.
Nah, kita sama-sama saksikan bahwa seperti memang lalu lintas bisa dikatakan lumpuh total dan massa terkonsentrasi begitu banyak di sana.
Nah, ini adalah masa dari Medan Merdeka Selatan yang menuju ke Medan Merdeka Barat.
Oke, mereka ini akan menuju ke Istana Negara rencananya.
Jumlahnya bisa kita perkirakan ya dari gambar yang sama-sama kita saksikan ini barangkali mencapai puluhan ribu orang.
Dan sejauh ini rencananya menuju ke Istana Negara dan sudah ada informasi bahwa beberapa menteri akan menerima wakil dari para pengunjuk rasa untuk bertemu di Istana Negara.